Menteri Investasi atau Kepala BKPM Bahlil Lahadalia merespon kabar penunjukan dirinya.
Sebagai salah satu tim pemenangan Capres Prabowo Subianto di Pilpres 2024.
Bahlil mengaku sering berkomunikasi dengan Prabowo sebagai sesama menteri.
Namun membantah komunikasi itu terkait dengan kontestasi politik 2024.
Bahlil menyebut ia hanya bekerja atas perintah Presiden untuk mengurusi investasi di Indonesia.
Adapun jika tawaran itu datang kepadanya, ia tidak tahu dan tidak bisa menjawabnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Teman-teman.
Di sisi lain, Menteri Investasi juga berharap tidak muncul konflik pada masa kampanye Capres-Cawapres.
Yang berpotensi mengganggu iklim investasi.
Ia meminta ketiga kandidat cenderung adu gagasan daripada berkonflik akibat baper alias terbawa perasaan. Saya nggak tahu, saya kan bos saya presiden. Kalau ditunjuk mau, Pak? Saya menteri investasi, saya kan bukan ketua umum partai.
Andaikan pun itu ada, ya belum tahu.
Siapa yang akan memberikan perintah itu, ya.